Saat ini Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta menggelar acara peluncuran surat suara yang akan digunakan dalam Pilkada bulan Februari mendatang.
Kita langsung saja bergabung untuk mengikuti jalannya acara tersebut.
Surat suara sudah ditetapkan.
Surat suara yang akan digunakan dalam Pilkada DKI kita adalah seperti ini. Ini adalah surat suara yang sudah ditetapkan dan di.
Disetujui oleh ketiga pasangan calon.
Ya. Jadi setiap pasangan calon sudah memberikan persetujuan pada fotonya, pada namanya, dan juga kemudian juga nomor urutnya.
Semuanya sudah memberikan persetujuan.
Dan tentu saja atas persetujuan itulah kemudian KPU melakukan pencetakan terhadap surat suara yang akan dilakukan di sebuah perusahaan.
Yang sudah memenangkan tender.
Nanti secara detail Pak Fadil akan melakukan itu.
Nah, selain surat suara ini, KPU juga sudah menyiapkan template untuk penyandang tunanetra.
Jadi template-nya seperti ini.
Ini huruf Braille gitu.
Jadi kalau nanti bagi kawan-kawan kita penyandang tunanetra tentu saja perlu alat khusus.
Dan alatnya seperti ini gitu.
Iya, alatnya seperti ini.
Ya, ada huruf braille.
Kalau dicoba nanti prakteknya bisa.
Saya ininya.
Dimasukkan surat suara.
Tidak lambat ya.
Jadi ini surat suara.
Kemudian masuk ke dalam template begini.
Tablet ini sudah sesuai dengan ada nomor urutnya.

1, 2, dan 3.
Kita tinggal mencoblos salah satu dari tiga.
Dan begitu sudah selesai nanti diambil.
Kemudian di surat suara.
kemudian dimasukkan ke dalam
Nah, kalau dilipat.
Kalau dilipat besarnya surat suara sebesar ini.
Ya, jadi cuma segini nih.
Dari surat suara yang tadi.
Dilakukan itu.
Ini terkait dengan surat suara.
Nanti lebih detail Pak Fadil akan menjelaskan.
Nah, yang ketiga.
Terkait dengan rekrutmen tenaga KPPS.
Kelompok penyelenggara pemungutan suara.
Yang akan menyelenggarakan pemungutan dan penghitungan suara di TPS.
Jumlah TPS di Provinsi DKI Jakarta untuk Pilkada 2017 ini.
Nah, tiap-tiap TPS.
Itu jumlah penyelenggaranya.
Itu adalah 7 orang.
KPU DKI akan.
Melakukan rekrutmen terhadap 91.161 petugas.
Ditambah dengan dua petugas.
Ketertiban dan keamanan di TPS.
Orang tiap-tiap TPS.
dan juga secara keseluruhan jumlahnya satu ratus tujuh belas dua ratus tujuh
117.207. Dan ini terkait dengan rekrutmen tenaga KPPS.
Nanti akan dijelaskan oleh Pak Sidik.
Selaku Ketua Penyelenggara.
Saya kira pengantarnya seperti itu.
Nanti lebih detail.
Debat oleh Bu Betty.
Logistik oleh Pak Fadil.
Dan nanti rekrutmen KPPS.
Oleh Pak Sidik.
Yang membidangi masing-masing.
Saya persilakan Bu Betty.
untuk lebih detailnya terkait dengan debat
silakan pak fadil
Nah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Warahmatullahi wabarakatuh. Jadi debat pertama sebagaimana disampaikan oleh Pak Ketua.
Itu akan diselenggarakan tanggal 13 Januari 2017.
Demikian kita saksikan bersama.
Peluncuran surat suara oleh KPU Provinsi DKI Jakarta.
Yang akan digunakan dalam pemilihan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.